Waktu Indonesia Barat. Dua mobil pengangkat dan derek yang digunakan akhirnya berhasil mengangkat bangkai bus maut dari jurang sedalam 50 meter.
Minggu siang 9 September, polisi mulai memindahkan bangkai bus maut yang menewaskan 21 wisatawan asal Bogor yang akan mengikuti acara gathering di wisata Arung Jeram Cikidang, Sukabumi.
Proses pengangkatan bangkai bus ini memakan waktu hingga 1 jam.
Para warga pun menonton proses pengangkatan bangkai bus dari jurang sedalam 50 meter tersebut dengan menggunakan dua truk derek milik Polres Sukabumi.
Sebelumnya, Kepala Korlantas Polri Irjen Polisi Refdi Andri meninjau langsung lokasi dan memantau proses olah TKP yang dilakukan tim dari Polres Sukabumi, Polda Jawa Barat, dan Mabes Polri.
Olah TKP dan rekonstruksi digital yang dilakukan kepolisian diharapkan bisa diselesaikan dalam kurun waktu 2 hari mendatang untuk menentukan kronologi kecelakaan itu.
kita nanti akan dapat
Akan dalami, karena bagaimanapun ini nanti mencari faktor penyebab.
Kemudian nanti akan bisa kita simpulkan bagaimana sebelumnya, bagaimana pada saat kejadian, dan bagaimana juga setelahnya.
Ada namanya semacam visual test.
Itu nanti akan ditampilkan dalam bentuk animasi.
Jadi kesimpulannya itu nanti adalah mendekati keakuratan.
Setelah bangkai bus dipindahkan, kepolisian akan menunggu hasil olah TKP.
Untuk mendapatkan kesimpulan atas penyelidikan kecelakaan maut tersebut.
Ahmad Fikri, Sukabumi.
Dan untuk informasi terbaru terkait kecelakaan bus pariwisata di Cikidang, Sukabumi,
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Diego Basro di Sukabumi, Jawa Barat.
Diego, selamat malam. Setelah bus berhasil diangkat dari jurang,
Seperti apa saat ini hasil penyelidikan sementaranya?
Diego, apakah ada tersangka baru yang kemudian akan ditetapkan oleh pihak kepolisian?
Selamat malam, Reinhardt.
Memang penyelidikan masih terus dilakukan oleh pihak kepolisian.
Di mana mereka masih terus mengumpulkan bukti-bukti yang ada di TKP.
Untuk kemudian bukti-bukti tersebut dikumpulkan dan dianalisis kembali.
Dan kemudian nanti akan direkonstruksi ulang melalui sebuah simulasi.
Untuk melihat seperti apa sebenarnya detik-detik terjadinya kecelakaan bus.
Sekitar 39 penumpang ini.
Namun tadi siang sudah sempat dilakukan oleh olah TKP.
Yang dilakukan bersama dengan Ditjen Perhubungan Darat.
Di mana berdasarkan analisa yang dilakukan pada siang hari tadi,
Terdapat dokumen KIR di dalam bus tersebut.
Yang menyatakan bahwa ternyata bus ini sudah 2 tahun tidak menjalankan uji kelayakan.
Sehingga sebenarnya bus ini.
Dapat dikategorikan tidak layak jalan.
Dan keselamatannya tidak diperuntukkan untuk mengangkut para wisatawan dari Bogor ini.
Uji kelayakan ini tidak dilakukan oleh pihak pengoperasi bus wisata ini mulai dari tahun
2016. Kemudian ini kiranya menjadi salah satu faktor yang akan memberatkan bagi pengoperasi bus.
Adanya kelalaian supir di mana.
Sebenarnya kawasan turunan letter S Cikidang ini merupakan kawasan yang tidak boleh dilalui oleh bis.
Kami juga sempat datang langsung ke TKP menyelusuri jalannya.
Jalannya itu begitu berliku, Reinhardt.
Begitu berliku, belokannya begitu tajam.
Dan jalannya itu sebenarnya sangat sempit.

sehingga sangat tidak mungkin bagi bus dengan ukuran yang sebegitu besarnya lewat disini

Dengan manuver yang begitu sulit dilakukan.
Hingga saat ini yang menarik juga bahwa supir dari bus pariwisata tersebut masih dalam proses pencarian oleh pihak kepolisian.
Mereka masih belum mengetahui apakah supir bus tersebut termasuk ke dalam 21.

karena dari list dua puluh satu orang tersebut ada satu orang yang identifikasinya tidak jelas
Satu orang tersebut ada satu orang yang identifikasinya tidak jelas.
Namun sampai saat ini masih belum dipastikan oleh pihak kepolisian di mana keberadaan dari supir bus tersebut, Reinhard.

Korban selamat dan di mana saja.
Kemudian mereka dirawat dan seperti apa penanganan untuk korban selamat?
Ini?
Dilarikan ke RSUD Palabuhan Ratu, kemudian 3 orang lainnya dilarikan ke RSUD Sekarwangi.
Namun tadi siang tiba-tiba warga menemukan satu orang penumpang lagi bersinglet hitam yang diduga oleh pihak kepolisian merupakan kondektur dari bus pariwisata tersebut.
Jadi sebelumnya ada dua orang yang menghilang, yaitu supir dari bus pariwisata, kemudian juga kondektur bus pariwisata ini yang kemudian akhirnya siang tadi ditemukan oleh warga.
Dia ditemukan berada di pinggir sungai yang sedang berusaha untuk mencari air untuk minum.
Sebenarnya warga pun sudah sempat melihat penampilan pemuda ini pada hari kecelakaan terjadi.
Di mana pemuda ini sempat meminta tolong kepada warga.
Namun ketika warga menawarkan pertolongan kepada pemuda ini, ia menolak untuk ditolong.
Kemudian ia menghilang sampai akhirnya tadi siang ia ditemukan oleh warga yang sedang melakukan aktivitas arung jeram, Reinhardt.
Baik, terakhir Diego, singkat saja untuk korban meninggal dunia, apakah seluruhnya sudah dimakamkan?
Untuk korban meninggal dunia masih belum jelas, Reinhardt, apakah sudah dimakamkan atau tidak.
Namun yang jelas sudah ada 19 jenazah yang dikirimkan dari Sukabumi langsung ke Bogor di rumah duka di Sinar Kasih, Jalan Siliwangi, Bogor.
Di mana di sana nantinya akan ada keluarga yang menjemput jenazah tersebut dan kemudian apakah akan disemayamkan terlebih dahulu di rumah masing-masing atau langsung dimakamkan.
Nanti akan tergantung kembali kepada keluarga masing-masing.
Dan kemudian ada dua jenazah lagi yang sudah dijemput juga oleh warga yang kebetulan tinggal di sekitar Sukabumi. Reinhardt.
Baik, terima kasih Diego Basro untuk laporan Anda langsung dari Sukabumi, Jawa Barat.